Lalu ramai dalam kesepian. Anak jalanan.
Kepayan. Tiada tempat untuk mengadu, tempat.
Curahkan isi kalbu, cinta kasih dan ayah.
Saya baru mau mulai kan, baru Selesai. Mulai apa nih? Mau mulai nyanyi, Baru liriknya pertama. Oh, mulai.
Baru keluar kata-katanya gitu.
Tapi kalau misalnya tadi ya kita udah banyak sekali menampilkan teman-teman.
Ataupun ya itu tadi karya-karya teman-teman dari Straight Violinist.
Tapi di balik itu semua, kita punya cerita lain.
From Street with Love adalah sebuah program yang digagas Uci Sumarmo.
Ia mengajak musisi jalanan untuk berbagi kebahagiaan pada mereka yang membutuhkan.
Ya, dan sudah selama 2 bulan ini mereka aktif mengunjungi pasien anak penderita kanker.
Yang ada di sejumlah rumah sakit.
Beginilah suasana di ruang rawat inap pasien anak penderita kanker.
Di Rumah Sakit Darmais, Jakarta, Februari lalu.
Lewat lagu Jangan Menyerah, komunitas musisi jalanan bernama SV Project ini.
Menghibur anak-anak yang tergolek lemah di ranjang.
Maret ini, giliran anak-anak di Yayasan.
Kasih Anak Kanker Indonesia yang dihibur.
Salah satunya Ara.
Bocah berusia 10 tahun ini terkena leukemia dan harus mengikuti rangkaian kemoterapi.
Cita-citanya ingin menjadi tentara dan harapan terbesarnya adalah.

Anak anak ini berbagi harapan bersama.
Uci Sumarmo mengumpulkan bakat para musisi jalanan.
Dan saya namakan From Street with Love itu karena ya mereka dari street.
Dengan cinta mereka, mereka juga bisa berbagi.
Dari yang tadinya mungkin nggak kepikiran dengan kemampuan otodidaknya yang hebat itu.
Mereka ternyata bisa menghibur orang-orang yang tidak di jalanan gitu.
Yang mengharapkan mengapresiasi permainan mereka.
Dan mereka mendapatkan panggung yang lebih baik gitu di situ.
Konsep dasar dari program ini adalah sama-sama berbagi suka, terutama cinta.
Para musisi berbakat ini membagi cinta bermusiknya kepada anak-anak.
Seneng gitu ngelakuin hal hal kayak gini tuh seneng gitu.
Jadi kita nih belum bisa ngebantu masalah finansial, materi segala macam.
Tapi kita pengen. Gitu.
Caranya mungkin kalau misalnya kita tiba-tiba ujuk-ujuk ngasih tok gitu.
Buat mereka gitu kan, mungkin mereka juga belum tentu terhibur.
Makanya kita coba inisiatif, ya udah kita ikuti, tapi caranya pakai menghibur mereka gitu.
Ngajak mereka nyanyi, joget, apalah seneng-seneng aja.
Yang penting sih menghibur gitu.
Berbagi suka dalam beberapa jam berarti menciptakan senyum.
Ketika masih ada senyum yang merekah, harapan itu.
Wow, jadi itu satu langkah yang indah sih ya menurut.
Mulia sekali sih menurut saya ya.
Memberikan kebahagiaan, berbagi kebahagiaan itu sungguh luar biasa.
Betul, dan sudah hadir bersama kami teman-teman komunitas musikus jalanan yang tadi sudah Anda lihat bersama ya.
Ada street violinist dan juga penggagas aksi From Street with Love, Uci Sumarmo di sebelah kita semua.
Selamat pagi, Mbak Uci.
Ya, dan juga kita sapa dulu dong teman-teman yang di sana.
Ada Mas Aji, selamat pagi Mas Aji.
Di tengah Mas Hari.
Mas Edo dan Mas Wisnu.
Ya, selamat pagi semua.
Good morning semua Mas.
You loh. Thank you sudah datang di Good Morning gitu ya.
Iya, pagi-pagi dengerin lagu yang enak.
Tapi bukan cuma lagu-lagunya saja yang memang indah untuk didengarkan ya Mbak ya.
Tapi misinya ini loh yang kita pengen tahu.
Sebenarnya awal mulanya gimana sih?
Misinya pertamanya itu adalah saya tertarik ketika mereka main di jalanan.
Main musik di tengah kemacetan.
Bayangin ya, kita lagi bete banget, macet-macet.
Lalu mendengarkan suara biola dari kejauhan karena mereka main pakai sound.
Jadi mereka ngamen tapi ngamennya pakai sound.
Niat gitu ya. Iya.
Performnya tuh niat gitu ya.
Justru itu, dan ternyata nggak cuma satu orang.
Banyak orang dan mereka ganti-gantian.
Saya sih selalu ketemu mereka di kolong jembatan yang mau ke High Scope tuh dari Citos.
Apa dari Antasari.
oke tidak ada cilandak situ ya
Ada titik-titik di situ.
Tapi sebenarnya mereka tersebar di beberapa titik kemacetan di Jakarta.
Jadi akhirnya diajak untuk gabung di Street with Love ini.
Iya, diajak dari satu orang, dua orang, tiga orang.
Lalu mudah-mudahan mereka semua pemain biola dan mereka juga semua potensial.
Karena mereka belajar otodidak ya dan udah lama.
Terus kita bikin grup yuk. Gitu.
Akhirnya kita bikinin grup.
Terus pada perjalanannya ya kayaknya kita perlu gitar.
Gitar juga pemain jalanan.
Terus kahon, terus juga ada bass gitu.
Ya, kita berusaha untuk memenuhi keinginan atau kebutuhan orang-orang yang akhirnya.
Pengen mereka main di acara mereka.
Misalnya di reuni.
Jadi sebenarnya misinya adalah mereka memberikan mereka kesempatan bermain tidak selalu di jalanan.
Jadi ya mereka.
Di jalanan.
Tapi lebih banyak sekarang mereka akan keliling-keliling di event-event.
Salah satunya di yang itu tadi menghibur anak-anak pasien penderita kanker.
Nah, itu programnya adalah From Street with Love.
Jadi saya mengajak mereka yang talented di bidang musik, yang nggak punya kesempatan untuk main di tempat-tempat yang gimana gitu ya.
Kenapa mereka nggak main di tempat orang-orang yang nggak apa ya, maksudnya kan ada orang yang nggak punya kesempatan.
Untuk menikmati secara live musik biola.
Nah, jadi saya mendekatkan mereka ke misalnya ada sekolah yang jauh banget di Tasikmalaya, pesantren, pesantren Duafa.
Dan itu jauh banget ya.
Terus kita bawa ke sana biasanya pada saat Ramadan, pada saat buka bersama.
Mereka mainin di situ, terus juga di sekolah-sekolah yang misalnya di kebutuhan khusus, di sekolah-sekolah yang memang.
Mungkin itu baru pertama kalinya ketemu dengan kita.
Intinya berbagi kebahagiaan dan juga kebersamaan gitu ya Mbak ya.
Nah, kalau boleh saya nanya ke Mas yang main kahon, Mas, Mas Wisnu ya?
Mas Ari, pertama kali bergabung dan perform bagi orang-orang yang seperti tadi Mbak Uci bilang.
Anak-anak berkebutuhan khusus, panti asuhan dan sebagainya.
Punya pengalaman spesial nggak, Mas, di saat seperti itu?
Oh, Street Stylus. Pengalaman spesialnya sih ya baru sih jujur.
Ya, aku juga baru main di tempat apa anak kanker atau segala macam dan memberikan apa ya hal yang beda aja.
Seenggaknya gini, kita nggak bisa ngasih sesuatu yang lebih, ya terutama masalah materi ya.
Tapi dari sini kita bisa ngasih sesuatu yang kita punya dengan bermusik dan mereka pun seneng, itu bahagia banget.
Oke, kayaknya banyak nih cerita-cerita yang sebetulnya menarik yang bisa kita kulik satu persatu.
Persatu gitu ya.
Apalagi dari Mbak Uci juga di sini, utamanya pengalaman-pengalaman yang tidak pernah akan terlupakan.
Tapi tetap bersama kami ya, kami jeda dulu sebentar.
Tetaplah bersama kami di Good Morning.
ya gak berhenti berhenti ya
Ya, nggak berhenti-berhenti ya. Nggak berhenti-berhenti ya. Musik itu memang bahasa universal.
Untuk menyampaikan cinta, menyampaikan rasa sedih, menyampaikan rasa bahagia itu semua bisa dengan musik.
Iya, tertular juga rasa bahagianya lebih cepat dengan menggunakan musik itu tadi.
Mbak Uci, tadi kan Mbak Uci bilang ya, memang ini awalnya teman-teman street violinist dulu yang di awalnya ngamen istilahnya di jalanan.
Terus akhirnya ditarik sama Mbak Uci untuk bisa ngamen-ngamen keliling ke tempat-tempat yang mungkin mereka belum pernah begitu untuk berkarya di sana.
Tapi kalau dari pengalamannya Mbak Uci, tempat mana yang menurut Mbak Uci itu pengalaman yang paling tidak pernah dilupakan?
Yang paling nyentuh deh.
Greget, ada gregetnya gitu. Sebenarnya paling.
Sebenarnya banyak pengalaman ya, karena pertama buat saya juga pengalaman baru kan dengan mereka, buat mereka juga baru.
Tapi paling berkesan adalah ketika mereka tahu-tahu bisa masuk di dalam kamar pasien kanker di sebuah rumah sakit.
Loh, bukannya harus tenang.
Nah, itu dia.
Jadi mungkin sebenarnya nggak boleh ya, tapi ibunya minta.
Itu dia ibunya yang nangis.
Jadi kita suasananya mencekam banget, ngelihat anaknya juga udah kayaknya, ya maksudnya anak sakit ya.
Berapa tahun sih, Mbak?
Itu ada dua ya yang kita datengin di kamarnya itu.
Yang satu udah remaja, umur 16 tahun.
Yang satunya mungkin 10 tahun.
Kanker apa kalau bisa diceritain tuh?
Saya sendiri nggak tahu karena kita sebenarnya kalau ke rumah sakit dalam rangka seperti itu nggak boleh nanya.
Oke, jadi intinya main aja mereka. Itu tuh.
Kegiatan seperti itu memang rutin dilakukan ke rumah sakit-rumah sakit atau memang ada harus ada kegiatan tertentu yang memang mengajak street violinist ini buat bisa gabung atau masuk ke rumah sakit-rumah sakit itu, Mbak?
Kayaknya kemarin kita diajak oleh YKK.
Terima kasih ya Kaki yang sudah memberi kesempatan berharga.
Banget buat kita ya, buat teman-teman juga di Street Violence.
Karena itu pengalaman yang paling menurut saya sih dan menurut teman-teman juga itu paling mengesankan selama kita jalan hampir 3 tahunan ini.
Pokoknya intinya itulah muter terus ya.
Saya mau tanya deh Mas Aji yang bagian tengah-tengah nih.
Bagian tengah Mas Aji, itu biolanya bagian yang mana? Lead biola apa sih kita bisa bilangnya?
Biola satu sih sebenarnya.
Awalnya otodidak, terus ya ke sini ke sini ya mulai belajar yang benar lah.
Ini juga masih belajar sih.
Oh, jadi udah nggak main di jalanan lagi nih sekarang?
Ya udah jarang sih, udah lumayan jarang.
Udah sibuk keliling-keliling gitu ya. Bukan sibuk keliling.
Mas Aji, kalau Mbak Uci tadi yang paling berkesan itu saya mau tanya deh, waktu itu, waktu pas masuk ke dalam kamar, seperti apa sih yang disiapkan ataupun suasananya kayak gimana?

kalau dari bayangannya mas aji atau persepsinya mas aji
Memang sih sebelum masuk juga saya udah kebayang sih sebenarnya, maksudnya gimana jadi mereka gitu ya.
Tapi setelah saya masuk, jauh banget dari bayangan saya, maksudnya bener-bener kayaknya saya kayak ngerasa itu tuh saya gitu.
Maksudnya saya harus gimana nih dalam keadaan mereka gitu, saya nggak tahu harus gimana gitu.
Sempat apa ya, berarti bengong juga sih.
Sempat kebawa perasaan.
Perasaan Kebawa.
Sampai akhirnya mainnya tuh bener-bener menghayati sedih gitu.
Apalagi kalau lagu Jangan Menyerah itu kan lagu yang memang sering dinyanyikan buat anak-anak penderita kanker ya gitu.
Bahwa mereka jangan menyerang dan sebagainya gitu.
Bisa ceritain, Mas?
Ya, semua tahu perasaan pasti sedih, tapi bagaimana Mas menggambarkan perasaan sedih itu dan bisa memainkan itu dengan sepenuh hati di depan anak-anak penderita kanker itu?
bisa ceritain mas
bisa ceritain mas
Mungkin karena kebawa emosi juga sih ya. Saya ngerasa ada di antara mereka, terus sempat sambil ngobrol, sambil cerita sedikit-sedikit gitu.
Jadi ya kayak saya tuh terbawa di kehidupan mereka gitu, makanya sampai bisa main juga rasanya tuh benar-benar menghayati banget nih.
Saya lihat juga ada yang sempat diajarin sedikit-sedikit ya teknik.
Ya sambil bareng-bareng.

Siapa pun pasti akan seneng lah ya mendengarkan suara.

Jadi kasih semangat gitu ya ke mereka.

Street with Love sama Mbak Uci juga di sini. Masih juga kita akan dengerin lagu-lagu.
Lagu-lagu spesial dari Street Violence.

Jeda ya, tetap bersama kami di Good Morning.
Saya tuh pernah baca satu quote ya.
Bahwa hidup itu bukan lomba lari.
Tapi lomba berbagi.
kita semua pasti punya mimpi gitu ya

Hidup kita itu bukan untuk lari cepet-cepet bagaimana mimpi itu bisa tercapai.

Saat mencapai mimpi itu kita bisa banyak-banyak berbagi.
Banyak-banyak berbagi dan membahagiakan orang lain.
Itu salah satu caranya mungkin.
Meskipun cuma berbagi senyum, berbagi musik itu juga salah satunya.
Gitu. Nextnya mau ada project apa sih, Mbak Uci, dari teman-teman Street Violinist?
Sini? Sebenarnya kita tuh mengalir aja.
Sambil nunggu misalnya kemarin kita baru apa ya istilahnya hearing deh.
Hearing dengan Ananda Sukarlan.
Terus mereka ngelihat permainan mereka, audisi sedikit.
Lalu dia bilang, "Oke, mudah-mudahan saya bisa kasih beasiswa."
Terus saya juga pengen misalnya mereka bisa berkesempatan main di seperti festival jazz.
Di mana di Bromo, apa di Prambanan.
Sekarang kan memang lagi banyak ya.
Gencar-gencar gitu ya.
Terus juga mimpi saya itu adalah mereka juga punya tempat main yang agak-agak.
Bekerja sama Pemda bikin shelter musik di jalan gitu.
Jadi mereka pemain jalanan, musisi.
Jadi bukan pengamen lagi, tapi street musician gitu.
Jadi mereka menghibur orang-orang yang macet.
Terus yang aduh kesel ngadepin macet, ngedengerin suara biola, ngedengerin suara musik.
Pokoknya banyak planning yang akan diberikan pada teman-teman ini selama ke depan nanti.
Thank you Mbak Uci Sumarmo sudah hadir di Good Morning hari ini.
Kita tutup dulu ya, Alfian.
Ya, dan penampilan dari teman-teman Street Violinist akan sekaligus menutup jumpa kita di Good Morning hari ini.
Saya Alfian Raharjo.
Dan saya Daniar Ahri.
Ketemu lagi besok.